Rabu pukul 6.30 waktu Indonesia bagian Tengah dengan menggunakan sebuah alat berat.
Gubernur Sulawesi Selatan Nurdin Abdullah merupakan pintu masuk utara Stadion Andi Mattalatta Mattoanging.
Aksi simbolis ini menjadi awal revitalisasi stadion yang diresmikan tahun 1957 silam.
Sekaligus sebagai tuan rumah penyelenggaraan Pekan Olahraga Nasional keempat.
Pembongkaran ini menelan biaya lebih dari 1 miliar rupiah yang dimenangkan kontraktor asal Semarang, Jawa Tengah.
Selanjutnya stadion baru akan dibangun.
Total dibutuhkan anggaran lebih dari 1 triliun rupiah dan direncanakan rampung 18 bulan atau tahun 2022 mendatang.
Sebelumnya, pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan terlibat sengketa terkait kepemilikan dan pengelolaan dengan Yayasan Olahraga Sulawesi Selatan.
Yang mengurusnya sejak tahun 1985 atas izin KONI Sulawesi Selatan, bahkan sempat terlibat bentrok.
Memang perkembangan zaman menghendaki bahwa kita sudah harus membangun.
Apa namanya, melakukan sesuatu perubahan-perubahan.
Kita tidak bisa mempertahankan yang sudah begitu lama, sekian lama ini, yang sudah memang ya sudah tidak lagi memenuhi standar zaman sekarang.
Jadi ya kalau memang dengan apa yang sudah direncanakan, ya mudah-mudahan itu semua bisa berjalan dengan baik.
Berbagai event nasional bahkan internasional digelar di stadion ini.
Terakhir di tahun 2001, Mattoanging menjadi saksi bisu perhelatan babak delapan besar Piala Champion Asia.
PSM Makassar sebagai tuan rumah harus tersingkir dari ketangguhan tim tangguh.
Tidak ada lagi event internasional bisa digelar.
Bahkan PSM Makassar berulang kali dipaksa harus angkat kaki dari markasnya ini ke Pulau Jawa untuk menjadi tuan rumah.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.